Baik-baik, Bi. Lagi pula kan juga udah terbukti kalau Teh Dewi sama dia nggak melakukan hal-hal yang dilarang agama. Mai, buat apa sih kamu ngebelain

kok kamu rantalin sama makanannya
Kebahagiaan ibu. Andre belum pulang juga ya, Tante? Belum, Sat. Itu dia. Andre pulang. Andre. Sita benar-benar marah sama aku, Ma. Tadi aku susah banget aku ngobrol sama
Dia, Ma. Padahal aku cuma manggil dia, aku bilang Sita, Sita, aku bilang. Tapi dia nggak mau nengok aku, Ma. Aku nggak tahu rasanya sekarang, Ma. Aku udah kayak mau mati aja, Ma. Andre, Andre, Andre, kamu nggak boleh ngomong seperti itu, nggak boleh.
Ini untuk Kang Gustaf, Teh.
Dia minta dianterin ke rumah majikannya, soalnya pembantu di situ katanya galak banget.
Dia nggak dikasih makan. Katanya kalau malam dia suka kelaparan.
Ya, Mai, kamu kok nggak bilang sama Teteh sih?
Teteh kan tunangannya Kang Gustaf. Ini semua tanggung jawab Teteh.
Yaudah nggak apa-apa, nanti biar Teteh yang anterin. Kamu tinggal bilang sama ibu.
Tuh jangan lupa barangnya tuh.
Gua habis dibeliin barang-barang sama Nonila. Ada baju, ada celana.
Ah, otak lu emang cetek. Itu tandanya Nonlila ada sedikit perhatian buat gua.
Ya kan? Dengan kata lain, gue bentar lagi bisa jadi tuan rumah di sini.
Mimpi kali lo. Biasanya tuh ya, orang melarat itu kagak tahu diri. Ya kayak lo tuh.
Emang lu nggak percaya kalau gue bentar lagi jadi tuan rumah di sini?
Pokoknya kalau undangannya udah jadi, lu adalah orang yang pertama akan gua kasih.
Kamu ngapain di sini?
Mau nganterin makanan buat Akang.
Gimana sih kamu? Kan Akang suruh si Maya, bukannya kamu.
Loh, bedanya apa, Kang?
Apa bedanya, apa bedanya?
Gimana sih? Padahal kan gue sebenarnya udah hampir nge-guide Nonlila.
Kalau dilihat Dewi di sini, apalagi tahu dia tunangan gue, bisa gagal dong semuanya.
Ya ampun, Gustaf mana lagi ini lama banget sih.
Dewi, kamu nganterin makanan buat siapa?
Udah, kamu sekarang pulang aja, nanti Akang ceritain di rumah ya.
Udah kamu pulang, Gi, ya.
Udah pulang aja.
Kenal di mana sama Dewi?
Iya, dia adik saya.
Iya, adik saya.
Ya udah, yuk masuk.
Jadi Dewi itu adik kamu?
Benar adik kamu?
Kok nggak bilang dari dulu?
Nggak pernah nanya sama saya.
Dewi itu emang adik saya.
Lihat aja garis mukanya.
Pasti Nonila tadi cemburu ngeliat saya sama Dewi.